Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show dan kita lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Saya mau ke Mas Iqbal lagi. Mas Iqbal, itu tadi yang dikatakan oleh Kang Acep.
Kalau misalnya berlebihan itu bisa menjadi backfire justru bagi capres Anda.
Dan apakah kemudian tidak dipikirkan ketika terlalu menjaga captive marketnya di kalangan kelompok Islam justru tidak memperlebar ceruknya nanti?
Ya, saya kira untungnya tidak berlebihan ya, karena hanya 6 postingan ya.
Itu kan menurut Mas Iqbal, menurut yang lain belum tentu.
Yang diposting cuma 6, artinya bahwa itu tidak berlebihan.
Itu banyak loh semasa rangkaian haji.
Iya, tetapi tadi lagi-lagi saya ingin mengatakan bahwa yang diposting itu bukan pamer sedang ibadah, sedang silaturahim.
Apalagi dengan Pak Ganjar itu kan menunjukkan sesuatu yang positif. Positif nggak?
Positif bahwa menunjukkan bahwa Mas Anies sama Mas Ganjar satu alma mater, mereka berteman, keluarganya bersahabat.
Itu justru sesuatu yang mendamaikan, menenteramkan masyarakat.
Justru bukan membuat malah pertengkaran.
Jadi menurut kami bahwa apa yang dilakukan Mas Asnis adalah sesuatu yang masih dalam taraf kewajaran.
Dan itu bagian dari juga apa namanya punya nilai-nilai dakwah.
Jadi orang yang mungkin melihat, menonton, berharap berdoa, ya Allah.
Mungkin satu hari saya bisa seperti Mas Anies dapat undangan bisa haji juga.
Dan itu dalam perspektif politik Islam adalah bagian nilai-nilai kebaikan.
Jadi kami melihat bahwa.
Ibadah berangkat haji itu punya nilai-nilai sejarah budaya yang itu juga positif bagi masyarakat.
Bisa dicek teman-teman nanti di Google Trend misalnya.
Apakah posting berangkat haji di posting itu positif atau negatif sebenarnya.
Dari pemberitaan dan lain-lain.
Jadi bagi kami haji ataupun ibadah-ibadah lainnya selagi tidak berlebihan, selagi tidak pamer flexing, itu positif.
Tadi sudah disinggung sebetulnya oleh Mas Iqbal.
Pertemuan antara Mas Anies dengan Mas Ganjar dan juga Mbak Puan di Tanah Suci ini.
Semuanya berkumpul menjadi satu.
Dari PDI Perjuangan Pak Nusirwan, apakah kemudian dengan bertemunya Mas Anies, Mas Ganjar dan juga Mbak Puan
Artinya PDI Perjuangan melihat bahwa nanti kompetisi Pilpres 2024 akan berjalan ya damai-damai saja seperti di Tanah Suci.
Ya, karena berkaitan pertanyaan damai-damai saja, tentu saya pribadi menyampaikan seharusnya beliau-beliau.
Yang berkesempatan atas undangan.
Sekali lagi saya katakan berkesempatan atas undangan karena untuk memproses sampai menjadi sebuah undangan itu tentunya tidak 1-2 hari.
Mungkin juga atas pertimbangan karena kemunculan dari yang diundang itu cukup menjadi representasi.
Representasi untuk mewakili.
Sebuah negara mungkin saya katakan demikian, maka mendapatkanlah undangan dari kerajaan.
Maka sudah sepantasnya rasa syukur alhamdulillah itu diundang.
Karena bahkan kalau misalnya kita menjadi ukuran karena yang dibahas ini berkaitan dengan para calon calon pemimpin.
Ya, kebetulan saja yang diundang oleh kerajaan untuk hadir di ibadah haji ini hanya dua.
Nah, ini juga kan harus ada rasa syukur.
Tidak seperti yang tadi ya lengkap apa grafik tadi memunculkan para calon pemimpin yang tampil, yang diundang untuk hadir di.
Ini kan tiga-tiganya ketemu nih, Mas Ganjar, Mas Anies dengan Mbak Puan ketemu bertiga.
Ya, tapi saya mungkin agak sedikit menambahkan karena ini tadi kan pembahasannya berkaitan dengan Pak Anies dan Pak Ganjar.
Yang menjalankan ibadah.
Undangan dan kesempatan yang diberikan oleh kerajaan Arab Saudi untuk hadir di dalam ibadah tersebut.
Kita tahu tadi Rifana sudah menjelaskan elektabilitas.
Nah, ini kebetulan ini yang diundang oleh kerajaan ini dua.
Jadi saya hanya mengatakan harusnya kita semua merasa.
Kenapa yang satu enggak ya?
Saya tidak sampai ke sana.
Saya hanya menyampaikan.
Sekali lagi jangan salah.
Saya menyampaikan syukur alhamdulillah.
Mereka-mereka diberi kesempatan untuk diundang oleh kerajaan.
Ya, jadi poinnya apa nih?
Kan ketemunya bertiga.
Mas Ganjar, Mas Anies, Mbak Puan.
Ya itu baik-baik saja di dalam setiap momen.
Dan yang foto tadi sudah ditegaskan berkali-kali.
Bahwa yang memposting kan bukan Pak Ganjar.
Foto itu kan dari luar.
Artinya bertemu di tengah musim kontestasi begini.
Mas Ganjar dengan Mas Anies.
Terus kemudian Mas Anies dengan Mbak Puan.
Apakah kemudian PDI Perjuangan melihat bahwa
Oh, kita sudah siap nih.
Pemilunya akan damai.
Seperti di tanah suci.
Semua calon-calon yang akan bertarung itu ketemu.
Ya meskipun semua calon.
Belum semua lah.
Karena sekali lagi tadi saya sudah menyebutkan.
Rifana tidak paham.
Jadi Bukan. Oh, maksudnya yang dua udah oke.
Ini kan pertanyaannya kembali dong.
Dengan pertanyaanmu bahwa.
Ini mencerminkan damai. Mencerminkan damai.
Ya kalau yang dua ini.
Ini sebuah proses.
Sebuah rute proses.
Yang bisa memberikan sebuah gambaran akan damai.
Minimal atas representasi dari yang.
Undangan dua ini.
Jadi yang dua ini karena diundang jadi.
Jadi representasinya bisa damai begitu.
Jadi wajar kalau diposting.
Ini kalau soal pos.
Yang posting kan tentu tadi bukan dari Pak Ganjar ya.
Oh.
Yang makan itu tadi.
Iya, kan ada dua kali momen itu.
Yang kemudian Mas Ganjar sama Mas Anies.
Kemudian Mas Anies dengan Mbak Puan gitu loh.
Maka itu kan sudah sebuah.
Berarti sama yang satu nggak cocok gitu maksudnya?
Yang kayak gini kan buat atribut demokrasi oke lah ya.
Tapi untuk persaingan secara politik nggak sampai.
Lihat saja komen komennya.
Itu kebersamaan palsu kok.
Jadi hanya sebatas.
Mampu meredam ya.
Tidak mampu meredam.
Ya buktinya apa?
Postingan yang berbeda antara Anies dan Pak Ganjar.
Itu jelas kok komen komennya.
Dan kemudian portfolio politik yang coba untuk dimunculkan oleh masing masing pendukungnya.
Jadi melihat capres itu bukan hanya capres sebagai aktor.
Tapi amplifikasi dari setiap calon.
Kita cek satu persatu pendukung Anies.
Selalu diasosiasikan sebagai.
Figur Islam yang taat.
Diundang secara spesial oleh kerajaan.
Berarti ini tokoh penting.
Jadi wajar kalau kemudian Anies ini mendapatkan perhatian luas.
Ceramah tentang apa pun.
Jadi Anies itu ingin diamplifikasi dalam konteks itu.
Padahal yang diundang juga Ganjar juga ada di situ.
tapi tidak di amplifikasi
Puan juga diundang.
Mbak Puan juga

Bahkan ada beberapa anggota dewan kan bisnis kelas kan.
Minta spesial juga.
Ya terlepas itu diundang atau tidak.
Kan sebenarnya ingin disampaikan kepada publik.
Masing masing calon oleh para pendukungnya.
Jadi bagi pendukung Ganjar itu sebenarnya yang gitu gitu nggak terlampau penting lah.
Lebih penting bagi pendukungnya Anies.
Dan mungkin bagi pendukungnya Ganjar, Pak Nusirwan.
Ibadah semacam itu tidak bisa diamplifikasi sebagai kepentingan untuk kampanye politik.
Itu nggak penting dan nggak urgen.
Karena masyarakat kita sebenarnya memorinya bukan itu.
Yang muncul itu adalah turun berkampanye.
Diajak mudah berselfie dan mendapatkan keuntungan apa pun.
Pesan saya sederhana.
Jadi siapa pun yang beribadah, entah itu umroh ataupun haji.
Kalau itu diniatkan ya untuk berkampanye.
Saya kira nggak mungkin efektif.
Satu, di depan Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu buruk.
Nggak dapat pahala.
Yang kedua tidak mendapatkan insentif ya.
Dukungan apa pun secara signifikan.
Mas Iqbal, Anies dianggap mengamplifikasi undangan-undangan itu.
Itu kan persepsi.
Ya itu tadi persepsi yang muncul dari akibat tindakan yang dilakukan oleh capres Anda.
Tentu saja persepsi itu kan ada positif ada negatif.
Komen-komen kan juga ada ribuan.
Nggak semuanya juga mengatakan ini flexing, ini pamer.
Tapi lagi-lagi ini punya nilai dakwah luar biasa.
Bahwa kami sebagai PKS, sebagai partai Islam merasa bangga.
Bahwa orang yang kami usung ya dia seorang yang menjalankan ibadah dengan baik.
Dia tidak pamer.
Kami bangga juga nggak pamer.
Kalau pamer tuh dia lagi, oh ini lagi.
Lempar batu nih.
Ambil jamarat nih.
Lagi lempar jumroh nih.
Yang dia lakukan justru menunjukkan bahwa kehadirannya di Tanah Suci itu memberikan ketentraman, kedamaian, persahabatan, silaturahim.
Dan itu nggak jarang akan terjadi ketika berada di Indonesia.
Selain soal itu ya.
Tadi kan disinggung juga sama Mas Adi bahwa foto pertemuan antara Mas Ganjar dengan Mas Anies.
Kemudian Mbak Puan dengan Mas Anies itu ya kebersamaan palsu aja itu pada akhirnya.
Itu ke persepsi ya.
Jadi politisi ini berat.
Apakah kemudian setelah pulang dari Tanah Suci akan damai seperti di Tanah Suci?
Itu adalah upaya ya.
Karena gini, dalam politik juga memang kita serba salah sebagai politisi.
Kita ibadah baik-baik, wah dibilang flexing.
Nanti ada orang moto ini pasti strategi nih.
Tetapi lagi-lagi kembali kepada niatnya.
Kalau niatnya baik.
Lagi-lagi kami sebagai partai Islam justru senang bagaimana nilai-nilai dakwah itu.
Postingan terakhir Mas Anies tentang menjelaskan Gua Hiro itu luar biasa.
Karena kadang-kadang masyarakat itu suka melihat siapa yang ngomong, bukan.
Bukan apa yang disampaikan.
Karena ketika yang menjelaskan sejarah Gua Hiro itu adalah seorang Anies Baswedan yang followernya 5,9 juta.
Tentu saja penyampaian lebih efektif berbanding orang yang tidak dikenal.
Jadi nilai-nilai dakwah ini luar biasa.
Apalagi di era digital.
Kita nggak akan bisa lepas lah dari kehidupan video virtual.
Apalagi masyarakat kita sekarang suka sekali visual.
Dia nggak suka dengan tulisan tapi gambaran.
Soal tadi kebersamaan palsu, nanti pada akhirnya setelah pulang ke Indonesia apakah akan bisa damai seperti foto-foto
Apalagi Mas Anies sama Mas Ganjar itu adalah satu alma mater.
Sejak mahasiswa sudah berteman, sama-sama jadi gubernur, pasti mereka tentu saja bersahabat.
Tinggal lagi-lagi nanti silaturahim ini sepulang dari tanah air, ketika sudah menunaikan ibadah haji, tentunya akan semakin erat perhubungannya.
Jadi nggak akan ada gesekan ya?
Mbak Nana, citra itu bukan realitas ya.
Kalau kita bercermin di atas cermin kaca, yang di dalam cermin kan bukan kita ya.
Jadi adem ayem itu menjadi adem ayem citra juga.
Jadi dalam realitasnya belum tentu juga.
Meskipun juga belum tentu palsu juga.
Kita kan tidak ini.
Tapi saya ingin mengatakan bahwa itu bukan realitasnya.
Itu soal.
Soal pencitraan saja.
Kemudian kalau kita kembalikan ke niat.
Kan menjadi susah kita mendeteksi niatnya.
Apakah kita tahu bahwa misalnya niat Mas Anies itu memang untuk pamer?
Atau niat Mas Ganjar itu juga untuk beribadah.
Kan kita tidak tahu juga.
Ya kan, problemnya kan begitu.
Saya katakan tadi.
Saya katakan tadi.
Bahkan ketika seseorang tidak hadir di dalam suatu kegiatan penting.
Itu bisa jadi pilihan citra.
Kan gitu ya.
Saya kira kita melihat itu.
Cuma problemnya memang ada di wilayah publik para pendukung.
Nah, itu tadi saya mau tanya.
Citra itu efek citra yang dibentuk oleh Mas Anies dan juga Mas Ganjar.
Ketika mereka makan dan berfoto bersama.
Efektif nggak meredam pertarungan di para pendukungnya ini?
Saya kira masyarakat sudah tahu ya.
Dan menurut saya itu nggak efektif juga.
Kita kan punya pengalaman ya.
Bagaimana orang dari beberapa pemilihan pasca reformasi aja.
Berkumpul dan lain-lain.
Itu kan sudah biasa ya. Jadi.
Tapi pada kenyataannya kan tidak begitu juga gitu loh.
Oke, jadi nggak efektif juga ya?
Ya, yang namanya orang berkompetisi, bersaing.
Saya ada dua argumen sebenarnya.
Saya kenapa sebut foto foto bersama itu disebut kebersamaan palsu.
Kalau kita membaca antar pendukung.
Ketika ditanya foto kebersamaan Ganjar, Puan, dan Anies sebut.
Itu kebetulan kok nggak direncanakan.
Kayak nggak ikhlas banget gitu.
Semua pendukung mengatakan itu kebetulan kok, tidak ada perjanjian yang spesial.
Harus mempertemukan mereka di tanah suci.
Itu menunjukkan bahwa pertemuan ini tidak terlampau diharapkan oleh antara pendukungnya.
Apalagi di medsos itu tawuran.
Wah, ini nggak penting lah.
Ini jelas kok 2024 tetap Anies, 2024 tetap Ganjar.
Ada lagi yang nyeletuk.

Nah, itu tadi yang menarik Prabowo kan kemudian.
Tadi kan persoalannya kenapa yang satu ini tidak ada di situ.
Dan kemudian ya kan ini kan juga menarik ya.
Kalau misalnya kita mempertentangkan dua calon ini kan.
Ya. Makanya saya tadi katakan ini yang cerdas dan agak usil itu jangan-jangan Raja Arabnya.
Oh, karena undang hanya dua ya.
Yang satu nggak diundang.
Oke, tapi pertemuan antara Mas Anies dengan Mas Ganjar ya, Pak Nusirwan.
Itu kan sebagai rekognisi bahwa mereka akan bertarung pada kontestasi Pilpres 2024.
Berarti ini mematahkan apa yang dikatakan oleh rekan Anda.
Politisi PDI Perjuangan Bang Adian Apitupulu.
Bahwa pilpres hanya diikuti oleh dua pasangan.
Ya, ini Pak Prabowo dan juga Mas Ganjar.
Aniesnya nggak berlayar.
Ya ibadah sama urusan nanti yang calon berapa itu tidak ada hubungannya. Oke.
Nanyanya Mbak Nana juga nggak nyambung ini.
Ini judulnya ibadah haji gitu.
Nah, habis itu nanti apakah jadi dua atau tiga itu kan proses yang berbeda di sini.
Jadi ya sudah lah bahwa nanti itu ini yang tentu harus kita diterima apa pun.
Apa pun persepsi publik.
Sebuah silaturahmi berjumpa di mana pun itu baik.
Apalagi kalau itu berjumpa di waktu ibadah di tanah suci.
Berjumpa itu ya baik. Gitu.
Itu sebagai doa ya.
Sebagai doa, karena kalau ibadah itu ya doa, doa, doa saja, setahu saya.
Sepengetahuan saya diajari Pak Ustadz tadi.
Itu kalau berangkat ke sana itu doa.
Nggak ada lagi tuh urusan posting dan sebagainya itu.
Nggak kepikir.
Ya kita apa undangan di mana namanya ibadah ini ya kita lakukan dengan niat, dengan ikhlas untuk.
Oke, tapi posisinya PDI Perjuangan tetap mau dua paslon atau tiga paslon?
Apakah mau tetap dua atau tiga? Bagaimana?
Apakah kita yang menjawab?
Itu nanti kan proses yang.
Tapi kan dalam berbagai kesempatan PDI Perjuangan mengatakan bahwa lebih baik.
Langsung satu kali putaran menang saja Mas Ganjar, lebih irit biaya.
Ya, itu kan perhitungan-perhitungan matematika.
Tapi untuk PDI Perjuangan sendiri preferensinya berapa paslon?
Berapa calon lebih baik?
Tidak ada komen, apa namanya istilahnya, pertimbangan-pertimbangan.
Atau katakanlah yang paling cocok itu berapa.
Bagaimana? Karena itu semua sudah ada persyaratannya masing-masing kok.
Kalau misalnya sekarang alhamdulillah bahwa PDI Perjuangan itu bisa mengusung sendiri, satu.
Lalu apakah kita harus mengatur di yang tempat lain?
Jangan banyak-banyak ya, dua saja.
Kan ya tidak cocok gitu kan begitu.
Maka apakah keinginannya akan jawab?
Itu mari kita nanti nikmati saja proses yang berjalan sampai nanti pendaftaran di KPU.
Mas Adi, saya mau tanya ya.
Apakah kemudian dengan mengamplifikasi ataupun mengglorifikasi kenaikannya di ibadah haji ini kemudian mampu menaikkan elektoralnya Mas Anies ya?
Yang sempat turun ini.
Nggak ada pengaruhnya?
Saya tentu tidak mau berspekulasi.
Harus ada argumen argumen yang saya kira terukur seperti survei Rifana.
Mungkin setelah ini perlu kita lakukan survei apakah setelah naik haji Anies ini akan melejit secara signifikan ataupun tidak.
Tapi kalau kita flashback soal preferensi pilihan politik orang, kenapa mau memilih calon presiden saat ini kalau disurvey?
Ya sederhana, orangnya merakyat, belusukan, kayak Jokowi lah, nggak jauh-jauh gitu ya.
Baru setelah itu bicara tentang apa yang akan diperbuat untuk bangsa dan negara ini.
Oleh karena itu saya konsisten dari awal.
Kalau ibadah apa pun, kebaikan apa pun yang terkait dengan Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu diniatkan untuk mendapatkan insentif politik elektoral.
Itu nggak akan dapat untung apa pun.
Di depan Allah nggak oke, pahalanya tidak ada.
Di depan publik tidak mendapatkan dukungan secara signifikan.
Antara uhrawi dan duniawi itu adalah dua hal yang berbeda bagi pemilih kita.
Ya kalau ke masjid ya ibadah aja, rukuk sampai.
Jadi nggak akan bisa menolong elektoralnya Anies yang sempat turun ini ya?
Satu satunya yang bisa menolong elektabilitas Anies ketiga partai ini harus solid dan kompak.
Memperjuangkan bagaimana Anies itu sebagai calon poros perubahan antitesa Jokowi dan akan mengubah bangsa Indonesia.
Kalau mendengar pernyataan Demokrat dan Nasdem, ini kan perang perangan.
Demokrat dianggap nggak maksimal.
Karena Pak Anies turun bukan karena nggak berangkat haji.
Karena Demokrat belum maksimal memperjuangkan Anies.
Belum ada billboard, belum baliho, kan itu perang perangannya.
Jadi kalau Anies mau oke secara signifikan, lakukanlah seperti PKS.
Di mana mana diamplifikasi dengan baliho dan spanduk dan seterusnya dan seterusnya.
Di survei tadi kan muncul.
Ternyata yang banyak pemilih Anies itu PKS, bukan Nasdem dan bukan Demokrat.
Artinya apa? Kalau Anies ini rendah secara signifikan, misalnya elektabilitasnya menurun.
Ya tentu bukan karena urusan naik haji apa enggak.
Kalau itu dia nggak efektif, nggak usah pulang aja Pak Anies.
Mas Iqbal, dengan turunnya elektabilitasnya Mas Anies, apakah kemudian dari PKS berharap setelah pulang haji ini elektabilitasnya bisa naik begitu?
Ya, saya kira sebelum saya menjawab saya akan baca pantun dulu lah.
Ya, apa nih Mas?
Pergi belanja ke pasar Beji.
Jangan lupa makannya bubur.
Kepada Mas Anies.
Mas Ganjar sedang berhaji.
Semoga pulangnya menjadi haji mabrur.
Ya saya kira di tanah suci itu kan tempat yang mustajab untuk berdoa.
Jadi Mas Adi lupa juga ini anak UIN ini.
Bahwa yang menentukan itu kan kemenangan Allah.
Walaupun Allah itu juga tidak hanya di tanah suci.
Ada juga di mana-mana.
Tetapi saya kira doa juga tidak bisa kita lupakan.
Karena doa ini juga akan membuat hatinya semakin kuat.
Ya, kalau ada yang mengganggu juga.
Semakin mantap untuk menghadapinya.
Karena bagi kami memajukan Mas Anies itu bukan perkara yang mudah.
Melalui proses yang panjang.
Melalui seleksi yang ketat.
Dan pilihan kami kepada Mas Anies adalah pilihan yang terbaik.
Untuk itu kami mohon doa juga kepada masyarakat Indonesia.
Bahwa biarkan Mas Anies, beri kesempatan Mas Anies untuk maju.
Jangan ada yang coba mengganggu.
Jangan coba menggoyang.
Karena terus terang.
Bagi kami demokrasi kita itu akan sangat baik.
Bila calon-calon yang mempunyai kesempatan ini diberi peluang yang sama untuk maju.
Berikan kesempatan bertanding.
Kalau memang dia surveinya rendah nggak ada masalah. Tapi
Tapi jangan ada yang mencoba mengganggu.
Beri kesempatan untuk bertanding.
Tapi pertanyaan saya tadi Anda belum jawab ya.
Apakah dengan setelah pulang haji ini PKS berharap bahwa elektabilitasnya bisa naik?
Mas Anies ketika bertarung di Pilkada DKI 2017, surveinya paling rendah.
Tapi ketika kampanye dia bisa jadi nomor satu.
Artinya sejarah Mas Anies itu bukan orang yang biasa kalah.
Dia ini biasa menang gitu.
Jadi untuk itu asalkan dia diberi kesempatan kami yakin insya Allah optimis.
Walaupun sekarang surveinya nomor 3, nomor 2.
Tapi satu hari.
Karena mesin partai kami sangat kuat.
PKS khususnya sangat solid mendukung Mas Anies.
Pemilih PKS adalah pemilih Anies Baswedan.
80% kepuasan masyarakat terhadap Gubernur Anies Baswedan.
Dan ini tentu saja menjadi kesempatan yang tidak akan datang dua kali.
Oke, jadi kalau harapannya PKS, prediksinya PKS setelah pulang haji elektabilitasnya Mas Anies naik.
Apakah juga berharap ketika naik haji dapat wangsit untuk mengumumkan cawapres?
Tetapi lebih mantap hatinya.
Lebih kuat keimanannya.
Jadi setelah pulang haji akan diumumkan cawapresnya.
Insya Allah.
Tunggu tanggal mainnya.
Kita cari waktu yang tepat.
Wangsit itu bukan terminologi PKS.
Akhirnya kan sebetulnya konsistensi itu juga akan diuji.
Jadi tanah suci itu sebagai salah satu situs, meskipun situs terpuncak bagi ritual peribadatan.
Tapi kan di tempat tempat lain juga ada.
Di kita misalnya berkunjung ke kiai, berkunjung ke pesantren dan lain-lain.
Saya kira itu juga sebagian dari itu.
Kita juga mestinya juga bisa periksa juga ke belakang misalnya.
Apakah misalnya Pak Ganjar tidak suka juga apa namanya?
Share itu atau Pak Anies misalnya.
Konsistensi itu juga akan terukur juga menurut saya sekarang dan ke depan.
Kita lihat sebetulnya nanti citra yang dibangun konsistensinya di mana gitu ya.
Kalau apa namanya dia sebetulnya berpindah-pindah dan seterusnya.
Artinya memang pilihan-pilihan itu memang bukan pilihan ideologis.
Bukan pilihan ini, tetapi memang pilihan citra gitu.
Apa pun itu pilihannya.
Tapi kalau sekarang ini sejauh ini apakah kedua tokoh ini sudah konsisten?
Untuk mencitrakan dirinya.
Saya kira sejauh ini memang populis ya selalu akan mengikuti ini.
Tapi dalam rentang ke 2000 2004 itu saya kira masyarakat juga akan melihat itu gitu ya.
Terakhir Pak Nusirwan, apakah kemudian nanti setelah pulang haji
Akan ada pengumuman cawapres dari Mas Ganjar mungkin setelah mendapatkan wangsit begitu?
Ataupun hidayah gitu.
Nanti yang paling mengerti dan sesuai dengan apa saat yang tepatnya itu ya di Ibu Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Jadi ini tidak ada korelasinya dengan.
Ya siapa tahu sudah dapat hidayah, kan biasanya orang mau nikah juga umrah dulu dapat hidayah. Dikorelasikan aja, Mas.
Nanti tentu ada.
Sebenarnya nggak ada korelasinya.
Siapa tahu mau menetapkan hati dengan pilihannya supaya sama dengan pilihannya Bu Mega setelah pulang haji gitu.
Itu nanti Mas Ganjar dengan Ibu Ketua Umum saja.
Rifana, itu istilah yang jangan sampai dipertukarkan.
Wangsit bagi PKS itu nggak ada vocabulary-nya.
Bagi PKS hidayah, hidayah.
Kalau buat PDIP wangsit masuk akal, lebih Nusantara.
Tadi saya ketuker ya.
Jadi muatan lokalnya lebih kentara.
Tapi momentum apa yang bisa membuat elektabilitasnya ini Anies naik gitu?
Kalau Mas Ganjar kan relatif stabil ya kalau kita lihat.
Ya, Anies harus terus berani menunjukkan sisi diferensiasinya ketimbang pemerintah saat ini.
Itu nggak gampang.
Makanya satu satunya yang paling mudah untuk direkognisi bagi Anies adalah antitesanya Jokowi.
Pengumuman cawapres berpengaruh nggak nanti?
Nggak terlampau signifikan sih bagi saya.
Yang dilihat itu di 2024 adalah soal siapa Anies, siapa Ganjar, dan siapa Prabowo.
Jadi cawapres itu sebenarnya kalau mau jujur lebih pada artifisial.
Tidak terlampau penting dan tidak terlampau signifikan.
Buktinya sampai saat ini orang bertanya apa yang dipikirkan Anies, dipikirkan oleh Prabowo dan kemudian Pak Ganjar Pranowo.
Oleh karena itu menarik kalau Anies ini berupaya untuk terus meningkatkan elektabilitasnya.
Bicara tentang bagaimana hutang kalau Anies berkuasa.
Apakah dia akan seperti Jokowi, apakah dia seperti SBY, apakah seperti Mega, atau punya formulasi baru.
Kan nggak bisa hanya mengutuk hutang.
Karena di semua negara pasti punya kecenderungan untuk berhutang.
Termasuk soal IKN.
Orang juga nggak jelas loh melihat bagaimana statementnya Pak Anies.
Anies agak ya ngambang bahwa ini kalau ada di undang undang dilanjutkan.
Orang hanya butuh jawaban.
Lanjut atau tidak?
Iya, ini nggak lanjut.
Ini proyek ugal ugalan.
Ini proyek nggak benar.
Mikirnya jangka pendek dan seterusnya dan seterusnya.
Kalau diferensiasi ini.
Kemudian ditunjukkan kepada publik.
Secara isu ya, saya kira Anies akan mendapatkan respon yang cukup positif.
Termasuk misalnya bagaimana skenario untuk menumbuhkan persoalan ekonomi pasca Covid.
Yang paling penting Rifana, di atas isu, di atas visi misi.
Kerja, kunjungi masyarakat secara langsung.
Hanya dengan cara itulah pemilih dengan sang calon pemimpin itu relatively agak mungkin akan dipilih.
Kenapa itu yang dilakukan oleh Ganjar?
Sekalipun ada ibadah haji yang ditunjukkan bukan itu.
Tapi adalah pertemanan dan kunjungan kunjungan di berbagai tempat selalu diamplifikasi oleh para pendukungnya.
Itu menunjukkan sekalipun ada ibadah haji yang dilakukan oleh Ganjar misalnya.
Bahwa tim dirawan di bawah itu mereka terus melakukan konsolidasi dan mendapatkan dukungan.
Itu yang kalau saya tangkap ya, upaya upaya kampanye mereka masing masing.
Baik, kita akan tanya nanti kepada para pemilih muda, ke teman-teman mahasiswa.
Apakah mereka juga melihat citra?
Ataupun persepsi yang sama bahwa Mas Anies mempersepsikan dirinya.
Ataupun mencitrakan dirinya ke kelompok Islam.
Sementara Mas Ganjar lebih ke kelompok nasionalis.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.